Tahan.
Kemenangan Bobi Aulia dari Ahyar Salman ditetapkan rapat pleno terbuka Selasa malam.
Pada rekapitulasi panitia pemilihan kecamatan, Bobi Aulia unggul di 15 kecamatan.
Sedang Ahyar Salman unggul di 6 kecamatan.
Setelah penetapan hasil perhitungan suara.
KPU Medan menunggu surat keterangan tidak ada sengketa pilkada dari Mahkamah Konstitusi.
Target nasional itu tidak tercapai.
Saat rekapitulasi, Ahyar Salman mengajukan catatan kejadian khusus.
Dengan adanya 30 ribu lebih pemilih yang menggunakan KTP elektronik.
Ini terutama di Kecamatan Medan Belawan.
Selain itu, banyaknya surat undangan memilih formulir C6 yang tidak dibagikan pada warga.
Terutama di Kecamatan Medan Timur.
Belum adanya kepastian hukum atas laporan yang mereka sampaikan.
Membuat saksi pasangan calon wali.
Kota Medan nomor urut 1 bersikap tidak mau menandatangani berita acara.
Hasil rekapitulasi suara Pilkada Medan 2018.
Mulai dari awal proses Pilkada Kota Medan.
Ya, banyak kita ketemukan hal-hal yang kita anggap sebuah kecurangan-kecurangan dalam artian.
Belawan kita temukan, di Belawan kita temukan di 8 TPS.
Kita ambil sampel dari beberapa TPS itu ditemukan.
KTP yang tidak penduduk Belawan.
Artinya itu diambil dari daftar pemilu tambahan DPTB.
Sementara itu, saksi pasangan calon wali kota Medan nomor urut 2.
Menerima hasil keputusan KPU Medan.
Meski mereka mempersilahkan kubu Ahyar Salman mengajukan gugatan.
Dari hasil perhitungan suara tersebut.
Tidak ada persoalan-persoalan yang berarti.
Karena semua persoalan itu selesai di tingkat kecamatan.
Dan suara yang sudah diperoleh pun di tiap kecamatan tidak ada perbedaan antara proses perhitungan di tiap kecamatan dan yang dihitung di KPUD Kota Medan.
Dan hasilnya tidak ada satu saksi pun dari pasangan calon nomor urut 1 dan nomor urut 2 atau kami yang keberatan terhadap jumlah suara yang diperoleh pasangan nomor urut 1 dan nomor 2.
Dari hasil rekapitulasi suara, terlihat tingkat partisipasi masyarakat hanya 46,77%.
Meski kurang dari separuh, tapi jumlah itu naik dari pilkada sebelumnya yang hanya 25,38%.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.
KPU Kota Depok menetapkan pasangan Muhammad Idris Imam Budi Hartono sebagai wali kota dan wakil wali kota.
Periode 2021-2026.
Penetapan ini berdasarkan rapat pleno terbuka hasil rekapitulasi perhitungan suara tingkat kota.
Dari total 748.346 suara yang masuk dan telah direkapitulasi pada 4.015 tempat pemungutan suara.
TPS Sekota Depok, kandidat petahana pasangan Muhammad Idris Imam Budi Hartono mengantongi 415.657 suara atau 55,54% suara.
Sementara pasangan Pradi Supriyatna Afifah Alia meraih 332.689 suara atau 44,46% suara.
Dari angka tersebut terbanyak terdapat 29.391 suara tidak sah dari total 777.737 surat suara yang terpakai.
Jadi dapat perhatian khusus dalam.
Yang apa namanya menjadi.
Pasangan calon yang telah kami tetapkan untuk menjadi hasil rekap di tingkat kota.
Itu adalah pasangan Pak Idris Imam, pasangan calon nomor urut 2.